Rumah Sakit Umum Universitas Airlangga siap menyambut new normal.
Kesiapan tersebut dimulai dengan kembali menerima pasien umum yang telah dipisahkan proses perawatannya dengan pasien COVID-19.
Setelah melakukan persiapan selama 2 minggu, Rumah Sakit Umum Erlangga Surabaya akhirnya menerima pasien umum.
Perawatan pasien umum akan dilakukan secara terpisah dengan pasien COVID-19.
Untuk pasien-pasien corona dilakukan perawatan khusus di rumah sakit khusus infeksi.
Meski masih di area yang sama, RKSI dan RSUA dipisahkan dengan mengacu pada standar protokol COVID-19.
Sejak Rabu pagi, pasien umum sudah mulai diterima, sementara pasien corona sendiri ada lebih dari 100 orang yang dirawat di RSKI.
Ada 50 dokter spesialis dan 250 orang perawat yang akan merawat pasien corona.
Sementara pemisahan tersebut dimulai dengan identifikasi melalui rumah sakit rujukan dan instalasi gawat darurat.
Humas Universitas Airlangga.
Menyatakan pelayanan di RSKI juga dilengkapi robot pembantu sehingga dibukanya kembali layanan pasien umum ini untuk menyambut kebiasaan baru.